Saudara, petugas gabungan dari Polri, Dishub, dan juga agen pemegang merek.
Menemukan adanya kebocoran sistem pengereman dalam kecelakaan bus rombongan pelajar di Subang, Jawa Barat.
Petugas juga mendapati izin kir bus telah habis sejak Desember 2025.
Petugas gabungan melakukan pemeriksaan fisik bus dan difokuskan pada bagian mesin serta sistem pengereman bus, saudara.
Hasilnya ditemukan adanya material alat pengereman yang telah diubah dan ada kebocoran pada sistem pengereman bus.
Yakni di saluran oli dan juga angin.
Sementara dari pemeriksaan dokumen kendaraan, uji kir bus telah habis pada Desember 2023 lalu dan hingga kini belum kembali melakukan uji kir.
Ini tanggal 6 Desember 2020.
Untuk saat ini mereka belum melaksanakan pengujian gear lagi.